Episode kali ini akan kami awali dengan informasi mengenai sholat sunnah tarawih dengan witir di Blitar yang berlangsung super cepat. Seperti inilah jalannya sholat sunat tarawih di masjid milik Pondok Pesantren Mambaul Hikam, Desa Mantenan, Kecamatan Udanawu, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Sholat tarawih dan witir 23 rakaat ini berlangsung cepat, yaitu kurang dari 10 menit saja.
Meski cepat, setiap malam selama Ramadan, ribuan jamaah dari berbagai wilayah di Blitar, Tulungagung, dan Kediri selalu memenuhi areal masjid, bahkan meluber hingga ke halaman.
Gerakan sholat tidak berubah sama sekali, namun bacaan sholat memang cepat.
Jamaah mengaku telah terbiasa mengikuti sholat tarawih cepat ini. Mereka tiba sejak awal untuk ikut sholat Isya dan tarawih cepat di Masjid Ponpes Mambaul Hikam ini agar kebagian tempat.
Terus biasanya datangnya sejak awal atau gimana?
Ya, datangnya itu setelah buka. Setelah buka ke sini.
Itu cari tempatnya itu sulit kalau datangnya terlambat itu.
Pimpinan Pondok Pesantren sekaligus Imam Sholat Tarawih Cepat Kiai Haji Diliaudin Azam Zami menuturkan,
Awalnya, sholat cepat ini dilakukan oleh pendiri pondok, Kiai Haji Abdul Ghofur, sekitar tahun 19.
Saat itu, selain di sini, sejumlah pondok pesantren di Tulungagung dan Kediri juga melaksanakannya.
Namun di Ponpes Mambaul Hikam yang masih bertahan turun-temurun hingga kini.
Mbah saya itu sudah melakukan terawih seperti ini.
Jadi saya tinggal meneruskan.
Dan tarawih ini tidak mengurangi satupun dari syarat atau rukun daripada.
Assalamualaikum.
Pondok Pesantren Mambaul Hikam berdiri sekitar awal abad 19 lalu.
Dan kini jumlah santrinya mencapai seribuan dari berbagai wilayah di tanah air.
Sholat cepat di Pondok Pesantren Mambaul Hikam ini hanya dilakukan untuk sholat tarawih dan witir saja.
Sedangkan sholat lima waktu berjalan seperti pada umumnya.